Ya, sejumlah kepala daerah sudah menentukan dukungan kepada salah satu pasangan kandidat presiden dan wakil presiden pada pemilu 2019.
Mereka sudah menyatakan kesiapan ikut bergabung tim kampanye.
KPU Republik Indonesia menyatakan kepala daerah boleh bergabung dengan tim kampanye asalkan mengikuti sejumlah prosedural yang sudah ditentukan KPU dan juga Kemendagri.
Seperti cuti dan tidak boleh menggunakan fasilitas pemerintah daerah.
Kepala daerah boleh melakukan kampanye, yang tidak boleh kalau menjadi ketua tim kampanye.
Apakah harus cuti atau bagaimana aturannya?
Apakah harus cuti atau bagaimana?
Cuti nanti atau di luar waktu kerja.
Kalau untuk PNS sendiri apakah memang diizinkan juga ikut?
Nggak boleh dong PNS.
Ya, dua kubu capres memiliki strategi yang berbeda dalam memanfaatkan kepala daerah dalam masa kampanye.
Lalu bagaimana KPU menyikapi?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia, ada Albi Pratama di gedung KPU Republik Indonesia.
Albi, selamat malam.
Ini KPU mengizinkan kepala daerah untuk ikut bergabung dalam tim kampanye Pilpres 2019.
Kalau ini tentu berdasarkan pada PKPU yang sudah dibuat oleh KPU.
Apa sebenarnya landasan utama hingga kemudian KPU memperbolehkan kepala daerah ikut kampanye dan sejauh mana kemudian batasan-batasan yang sudah ditetapkan oleh KPU?
Ya, selamat malam Reinhard.
Terkait dengan perang opini, boleh atau tidaknya kepala daerah baik itu tingkat kota, kabupaten ataupun provinsi.
Ini mengikuti kampanye dari pemilu legislatif ataupun pemilu presiden 2019 yang akan datang.
Memang masih terjadi gitu di antara beberapa kubu, khususnya di calon presiden dan juga wakil presiden yang akan mengikuti kontestasi pemilu presiden 2019 yang akan datang.
Nah, misalnya saja ini memang pertama kali muncul ketika dilantiknya sejumlah gubernur baru.
Istana Presiden beberapa waktu lalu, di mana 8 dari total 9 gubernur yang dilantik ini menyatakan kesiapannya untuk mendukung salah satu pasangan calon.
Yaitu pasangan calon Presiden Joko Widodo dan juga Wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Dan tetapi hal tersebut langsung disanggahi oleh pihak bakal calon wakil presiden dari kubu satunya, yaitu Sandiaga Uno, yang menyatakan bahwa seharusnya kepala daerah.
Baik itu tingkat kabupaten ataupun kota dan juga provinsi, fokus terhadap kerja masing-masing untuk melayani masyarakat mereka di wilayah masing-masing seperti itu.
Tetapi memang hal tersebut juga dipatahkan lagi oleh Ridwan Kamil bahwa tidak ada peraturan yang menghalangi bagi kepala daerah baik di tingkat-tingkat tersebut untuk mengikuti kampanye.
Asalkan mengikuti prosedural yang ada.
Dan Ridwan Kamil juga sempat melemparkan kepada Sandiaga Uno bahwa Sandiaga Uno harus berkaca kepada hal-hal yang pernah dilakukannya beberapa waktu lalu setelah menang dalam Pilkada DKI Jakarta.
Lalu dirinya ikut berkampanye untuk memperjuangkan nama-nama seperti nama Sudirman Said dan juga beberapa tokoh lainnya di daerah seperti itu.
Tetapi Reinhardt, misalnya kita merinci kepada peraturan dari KPU sendiri, di mana KPU ini mengizinkan setiap kepala daerah baik tingkat kabupaten kota ataupun provinsi ini.
Untuk mengikuti kegiatan kampanye bagi tiap-tiap tokoh yang didukung ya, karena memang politik menjadi salah satu hal yang menjadi hal pribadi bagi setiap kepala daerah itu sendiri.
Di mana KPU sendiri ada PKPU, yaitu nomor 23 tahun 2018, di mana PKPU ini berisi bahwa setiap kepala daerah ini boleh mengikuti kampanye.
Asalkan tidak diperkenankan untuk mengikuti atau tidak diperkenankan untuk menjadi ketua tim kampanye seperti itu.
Karena memang fokusnya akan terbagi, di mana nantinya pihak dari KPU sendiri khawatir jika nantinya setiap kepala daerah yang akan ikut kampanye ini menjadi ketua tim kampanye.
Maka fokus untuk mengatasi permasalahan yang ada di daerah dan juga strategi-strategi untuk pemenangan calon yang dipilihnya seperti itu akan bercampur ataupun justru menyulitkan mereka untuk bekerja.
Sehingga ada peraturan tersebut, jadi KPU sendiri.
Berikan kesempatan kepada setiap kepala daerah untuk bisa memberikan dukungan tanpa menggunakan atribut ataupun fasilitas-fasilitas yang mereka miliki selama mereka menjabat di Pemda.
Nah, hal ini juga ditambahkan dari pihak Kementerian Dalam Negeri sendiri, di mana Tjahjo Kumolo menyatakan bahwa setiap kepala daerah ini harus memiliki batasan-batasan ataupun prosedural yang mereka harus lewati ketika mereka nantinya akan menjadi bagian dari tim kampanye.
Yang pertama ini memang sudah tertuang dalam peraturan pemerintah nomor 32 tahun 2018.
Di sana pasal 35, pasal 36 dan juga pasal 38.
Di mana pasal 35 ini memberikan keleluasaan kepada setiap kepala daerah untuk mengikuti kampanye asalkan memberikan izin cuti ke pihak Kemendagri seperti itu.
Khusus untuk gubernur ini langsung memberikan kepada menteri, untuk tingkatan kabupaten kota ini memberikan surat izin cutinya kepada setiap gubernur di provinsi mereka masing-masing seperti itu.
Baru mereka akan diberikan keleluasaan.
Tetapi memang jatah yang diberikan.
Ini yang tertuang dalam pasal 36 adalah jatah yang diberikan kepada setiap masing-masing kepala daerah yang akan ikut kampanye diberikan satu kali dalam satu minggu.
Dan juga itu harus dilakukan paling lambat 12 hari sebelum dilakukannya kampanye.
Jadi harus ada surat cuti dulu, berapa lama dan juga ke daerah mana saja nantinya kepala daerah ini akan ikut kampanye.
Lalu di pasal 38 sendiri ini berbunyi bahwa setiap kepala daerah boleh mengikuti kegiatan kampanye di hari libur tanpa harus mengajukan surat izin.
Jadi hal-hal tersebutlah yang memang sudah diberikan batasan-batasan maupun keleluasaan baik dari KPU ataupun dari pihak Kemendagri sendiri bagi setiap kepala daerah yang memang ingin mengikuti kegiatan kampanye di beberapa daerah.
Karena memang ada waktu sekitar 190 hari kampanye ini dilakukan sejak tanggal 23 September yang akan datang.
Di mana itu adalah 2 hari setelah dilakukannya pemilihan nomor urut bagi pasangan calon presiden dan juga wakil presiden yang akan dilakukan di KPU sendiri. Begitu, Reinhardt.
Oke, baik, terima kasih Albi Pratama.
Untuk informasi yang diberikan langsung dari gedung KPU di Jakarta.